Berawal dari sulitnya memasarkan sayur jenis asparagus.
Tahiyat, petani sayur asal desa Kedung Gede,
Kecamatan Delanggu, Mojokerto, Jawa Timur.
Beralih menjadi petani buah jambu kristal.
Pekerjaan sebagai petani jambu kristal ini.
Ia geluti sejak 20 tahun lalu.
Memanfaatkan pekarangan samping rumah yang ditanami 170 pohon.
Bapak dua anak ini bisa menghasilkan 1,5 ton jambu kristal.
Setiap kali panen raya.
Keuntungan yang didapat pun cukup fantastis.
Antara 5 hingga 7 juta rupiah.
Tidak membutuhkan perawatan khusus.
Untuk bisa menghasilkan buah jambu kristal berkualitas bagus.
Selain diberi pupuk buah secara berkala.
Buah jambu dibungkus plastik agar terhindar dari lalat buah.
Satu tahun sekitar dua kali. Dua kali ya? Panen raya maksudnya. Itu berapa banyak yang dipanen? Ya sekitar kalau satu tahun ini sekitar 1,5 ton gitu. Tiap panennya atau tiap tahun? Satu panen, sekali panen. Tak hanya di pasar lokal, jambu kristal hasil budidaya
Ini juga telah merambah berbagai supermarket dan swalayan di kota-kota besar di Indonesia.
Seperti di Surabaya, Jakarta, hingga Bali. 1 kilogram jambu kristal ini dijual Rp13.000. Sangat baik. Cantik dan menawan. Inilah.
Deretan ratusan anggrek berbagai jenis.
Yang dibudidayakan matasan warga.
Kecamatan Sukodono, Lumajang, Jawa Timur. Dengan
Manfaatkan pekarangan rumahnya, pria parubaya ini memiliki ratusan anggrek berbagai
Jenis. Dengan dibantu seorang pekerjanya, Matasan membudidayakan berbagai jenis bunga anggrek.

Membudidayakan bunga anggrek sejak 2010 hingga sekarang. Saya mulai budidaya anggrek mulai tahun 2010. Karena di sini boleh.

Potnya tergantung jenis dan ukuran bunga anggrek.
Dari usaha anggrek ini, Matasan bisa mendapatkan keuntungan 5 hingga 6 juta rupiah per bulan. Anggrek hasil budidaya tersebut laris manis diburu pecinta bunga hias.